KK yang akan segera direlokasi.
Memang berpotensi untuk terdampak secara langsung.
Sehingga keputusan pemerintah dalam rapat terbatas yang dipimpin oleh Bapak Presiden Joko Widodo beberapa hari yang lalu.
Kita ingin merelokasi masyarakat tersebut agar ya lebih aman dan tidak mendapatkan dampak yang sangat serius.
Jika masih berada di sekitar Gunung Ruang.
Nah, saya ingin meyakinkan apakah lahan yang dipersiapkan tersebut sudah siap, ya, statusnya sudah clear, clean and clear.
Karena kita berharap ini bisa segera dilakukan.
Termasuk jika sudah jelas lahannya bisa dibangun rumah-rumah atau hunian-hunian baru bagi masyarakat yang akan pindah ke sana.
Dan tentunya setelah itu kita juga secara bersamaan memikirkan bukan hanya memindahkan tempat tinggalnya, tetapi juga bagaimana penghidupannya.
Oleh karena itu saya juga akan lihat di mana area yang bisa dipersiapkan juga oleh pemerintah untuk perkebunan atau pertanian.
Agar mata pencaharian masyarakat tidak terputus.
Dan ini menjadi tugas dan tanggung jawab kita semuanya.